Informasi selanjutnya datang dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Yang memberikan bantuan kepada pemerintah Kabupaten Wonosobo.
Anggaran itu ditujukan untuk pemberian pelayanan yang baik.
Dalam meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Dalam rangka penekanan sasaran program prioritas dari pemerintah pusat,
Pemerintah provinsi ikut andil terhadap masalah yang dihadapi pemerintah kabupaten.
Permasalahan seperti penanganan kemiskinan, pengangguran, dan penurunan angka stunting.
Tidak hanya menjadi beban dari pemerintah kabupaten.
Untuk mengatasi hal ini, pemerintah Provinsi Jawa Tengah
Memberikan bantuan 160,76 miliar rupiah kepada pemerintah Kabupaten Wonosobo.
Dana tersebut ditujukan untuk sejumlah pos seperti penanganan kemiskinan,
Stunting, masalah pendidikan, hingga rumah tidak layak huni.
Tahun 2024 gitu. Ya, harapannya dengan bantuan ini.
Bantuan ini memang untuk beberapa kegiatan.
Dan tidak hanya ke provinsi, tetapi juga ke bantuan keuangan desa gitu.
Jadi peruntukannya adalah untuk sarana prasarana.
Kemudian ada untuk RTRH, rumah tidak layak huni.
Kemudian juga kegiatan-kegiatan kemasyarakatan, kegiatan ormas.
Kemudian pembangunan, misalnya pembangunan spam desa.
Bantuan hibah pendidikan, jadi itu beberapa di antaranya ya.
Bantuan tersebut diharapkan bisa tepat sasaran dan tepat waktu.
Sehingga diharapkan Pemkab bisa memberikan pelayanan yang terbaik.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat.